Yang di Rido itu yang lurus.
Gua bilang juga apa? Salah lu ambil jalan lurus. Harusnya belok kanan tadi.
Setiap niat ke jalan yang lurus akan selalu ada hambatan.
Astagfirullahaladzim. Ada apa? Ya lihat sendiri atuh di grup.
Ada apaan sih? Angkot Kang Jamil teh hilang. Eh, adalah, waduh, ciloko. Yaudah kita bantu cari yuk.
Gue izin dulu sama bini gue. Nah, Hip, gitu aja pakai izin. Lah ya iya dong.
Gue kan gak narik, harus cari alasan sama bini gue. Kenapa? Gak bisa keluar.
Teh nyengsol.
Apa sih ini? Itu nyengsol.
Atuh ih. Lah yang nyengsol tuh apa? Miring, Ip. Tah, masukin, masukin tangannya. Masuk pelan-pelan. Terus.
Pegang, pegang, dipegang. Apaan nih? Yang ada di dalam atau dipegang.
Putar pelan-pelan pula.
Jangan buru-buru, susah keluarnya tuh. Pelan-pelan.
Kan? Ah. Eh alah, angkotnya Jamil hilang. Ih. Yaudah, ayo buruan. Ayo. Ayo bawa anak ya, ayo buruan. Saya bentar dulu lah. Ah, eh. Ah, cobalah. Juga. Iya Bu, hati-hati, hati-hati. Hati-hati ya. Depok, Depok, pekaburan. Ah, ayo Bu, Depok.
Masuk. Depok kan? Depok. Ayo, masuk. Hati-hati ya, Mbak. Mana, Bu? Ayo sini, sini, sini. Mau ke mana? Mau ke mana? Itu barang saya, Bang.
Mana? Tenang saja, masuk Bu ya. Sebentar, sebentar, sebentar. Ah, itu dia. Tep, lu tunggu.
Gue di mobil, gue cari alasan sama bini gue ya. Ya udah, jangan lama ya. Oh. Rod, kenapa, Bang?
Gua pinjem penumpang lu ya sebentar aja. Buat apaan? Gua mau video callan sama bini gue, ya. Gak apa-apa.
Loh, kok supirnya ganti sih? Kita kan mau sama Bang Rudi, iya kan? Iya, turun yuk.
Ya. Mbak, mbak, mbak. Enggak kok, enggak ganti supirnya. Aku tuh cuma numpang video callan sama biniku ya.
Oh, ya udah. Bang Toi pada ada aja. Bentar ya. Halo, Ma. Lah niki papa lagi narik.
Sana tuh, penumpang papa udah penuh semuanya.
Ya udah ya, Papa mau jalan dulu. Assalamualaikum. Makasih ya, Mbak ya. Udah, Bang.
Wis. Makasih ya. Iya Bang, sama-sama. Oh iya, Rut, Rut. Eh, ntar dulu, Rut.
Apalagi Bang Toib? Lu udah buka grup belum? Belum. Itu angkotnya si Jamil hilang.
Udah bang, aku selesai satu rit dulu, baru nanti aku bantu cari ya.
Ya udah, ntar kalau di jalan lu lihat kiri kanan, siapa tahu aja ketemu, yo.
Ini berat kali.
Abang udah tahu belum?
Yaudah, aku jalan dulu ya, Bang.
Tamu salah.
Sakit, tapi aku dapat inilah.
Aneh ya, angkot aneh.
Nggak ada sono, Tam.
Di mana angkutannya?
Memang semalam indak dengar suara apa-apa?
Semalam sebenarnya aneh denger sih ada suara yang nyurigain.
Kenapa kamu indah periksa?
Ane kira bukan apa-apaan, Tam. Ane tidur lagi.
Harusnya lu jangan tidur lagi. Kebluk sih lu.
Gebluk itu apa?
Eh, ente berdua bisa nggak ngomongin bewokannya?
Bantuin ane dong nyari, ane panik nih, Tam.
Menurut Ambo, kita cari ke jalan yang lurus.
Kalau kata gua belok kanan.
yaudah kanan kanan
Indak, indak, indak.
Jalan yang lurus.
Jalan yang lurus itu jalan yang diridoi.
Sekalian bisa dapat pahala.
Kita mau cari angkot atau mau cari pahala?
Kamu tidak mau dapat pahala?
Mau, tapi entar.
Kalau udah ketemu ane nasihatin ente berdua.
Udah lurus, Tam.
Jamil juga mau pahala.
Jalan yang lurus kan, Min?
Yang diridoi itu yang lurus.
Salah lu ambil jalan lurus.
Harusnya belok kanan tadi.
Papa, setiap niat ke jalan yang lurus.
Akan selalu ada hambatan.
Yang penting itu niat kita.
Yang sabar ya, Nik.
Doain aja semoga cepet ketemu.
Pengen punya aku sendiri.
Bukannya kebeli angkot.
Malah gantiin aku tuh juragan bos.
Kita ke orang pinter aja yuk.
Nanti Abi marah.
Kita lapor juragan bos.
Terus kita harus bagaimana?
Memangnya kita bisa cari sendiri?
Kita itu tidak ada ilmunya.
Memangnya kita detektif Conan?
Bukan yang itu.
Nggak usah pada bercanda.
Nggak usah lapor polisi.
Nggak usah lapor juragan bos.
Kita cari aja dulu.
Tenang aja, Mel.
Anak-anak di pangkalan juga ikut nyari.
Kalau indah ketemu bagaimana?
Kalau kagak ketemu sampai sore.
Baru kita lapor polisi.
Nah, yang penting sekarang kita tenang.
Jangan sampai ketahuan sama si Rambo.
Panjang umur dia.
Kita jangan panik.
Jangan sampai panik ya.
Jangan gugup, jangan gugup.
Orang tidak panik.
Habis jalan-jalan.
Nyari udara segar.
Mau ke mana lu?
Keren lu. Ganteng lu, Mbok.